Jawa Tengah, sebuah provinsi di Indonesia yang terletak di bagian tengah Pulau Jawa dengan ibu kota Semarang.
Memiliki luas wilayah 3,25 juta hektare atau sekitar 25,04% dari keseluruhan luas Pulau Jawa.
Secara administratif, Jawa Tengah terdiri atas 29 kabupaten dan 6 kota, 573 kecamatan, 750 kelurahan, dan 7.809 desa.
Badan Pusat Statistik Jawa Tengah pada tahun 2018 mencatat jumlah penduduk Provinsi Jawa Tengah adalah

Jumlah angkatan kerja di Jawa Tengah pada Agustus 2018 sebanyak 18,06 juta orang atau 47%.
Berdasarkan lapangan usaha pada Agustus 2018, penduduk Jawa Tengah paling banyak bekerja pada sektor pertanian.
Perdagangan 18,69%.
Dan konstruksi 8,75%.
Pertumbuhan ekonomi di Jawa Tengah sejak 2016 hingga semester 1 tahun 2019 menunjukkan tren yang relatif positif.
Pertumbuhan ekonomi pada paruh pertama tahun 2019 sebesar 5,62%.
Lebih tinggi dari pertumbuhan ekonomi nasional sebesar 5,05%.
Hal ini turut didukung oleh penurunan tingkat inflasi, tingkat pengangguran, dan tingkat kemiskinan.
Pada kuartal ketiga tahun 2019, pertumbuhan ekonomi Jawa Tengah 5,66% year on year atau 351,48 miliar rupiah.
Pencapaian ini salah satunya ditunjang kenaikan investasi langsung yang berkontribusi 33,77% yang cenderung meningkat dibandingkan tahun lalu.
berat beratnya jawa tengah menunjukkan penurunan tingkat inflasi tingkat pengangguran dan tingkat kemiskinan
Berada di track yang positif, Provinsi Jawa Tengah terus melakukan inovasi dan membuat berbagai program kebijakan yang progresif.
Langkah ini dilakukan agar dapat menciptakan lompatan pertumbuhan ekonomi.
Jawa Tengah mendapat predikat sebagai provinsi terfavorit untuk investasi.
Provinsi ini telah membuktikan diri sebagai yang terdepan dalam hal pelayanan perizinan.
Menduduki peringkat pertama dalam penyelenggara pelayanan terpadu satu pintu atau PTSP terbaik se-Indonesia.
Dalam acara Investment Award 2019.
Untuk semakin mendorong masuknya investasi ke Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah berupaya menghadirkan kenyamanan bagi investor yang ingin berinvestasi.
Antara lain dengan menjamin kondusivitas wilayah, kemudahan, dan insentif yang menarik bagi investor.
Sebenarnya kemudahan itu ada tiga layer.
Mulai dari pemerintah pusat, ada tax holiday, insentif tax.
Yang kemudian diberikan, kami di perizinan, kemudian ada lahan.
Ada yang menarik barangkali soal SDM dan kondisi kondusivitas yang ada di wilayah.
Sebenarnya banyak, maka kita siap untuk memberikan satu ruang kepada mereka para calon investor.
Untuk bisa berkonsultasi dengan kami.
Maka kita akan dorong para bupati wali kota juga kita ajak.
Apa yang terbuka di tempatmu biar mereka masuk.
Karena Jawa Tengah lagi butuh banyak juga.
Sistem perizinan terpadu daring atau Online Single Submission (OSS) bertujuan agar investor dapat memperoleh izin berusaha dalam waktu yang singkat.
Sistem pelayanan perizinan berusaha terintegrasi yang berbasis teknologi informasi ini menyediakan semua informasi yang dibutuhkan untuk perizinan usaha.
Keseluruhan proses data perizinan akan menjadi lebih mudah dan cepat.
infrastruktur perizinan yang diperoleh perusahaan
perusahaan perizinan yang diperoleh perusahaan
Infrastruktur pendukung juga menjadi perhatian dalam upaya menggenjot investasi ke Jawa Tengah.
Jawa Tengah dilalui beberapa ruas jalan nasional, yaitu jalur Pantura, jalur Tegal Purwokerto, serta jalur Semarang dan Solo.
Hingga akhir 2019, beroperasi jalur Trans Jawa yang melewati di Jawa Tengah seperti Pejagan, Pemalang, Batang, Semarang, Solo, Mantingan sepanjang 300 km.
Tol Trans Jawa yang akan dibangun ke depan adalah Semarang Demak sepanjang 25,26 km dan Jogja Bawen sejauh 71,56 km yang rencananya akan beroperasi pada tahun 2000.
Infrastruktur di Jawa Tengah juga didukung dengan adanya jalur kereta api, seperti jalur lintas utara, lintas selatan, jalur Kroya Cirebon, dan jalur Solo Gundih Semarang.
Jalur kereta api di Jawa Tengah memiliki total panjang.
1.557 km.
kondisi farmankahuki mel catastika hingga tiga berapa yang baru dilengkapi sainsnya itu berat sebagian dari dua ratus lima puluh satu caseps
Di antaranya Tanjung Emas di Semarang dan Tanjung Intan di Cilacap.

Dengan pembangunan kawasan industri seperti di Brebes, Kebumen, dan Rembang.
Mulai tahun 2018, Jawa Tengah menikmati bonus demografi.
Dengan penduduk berusia produktif sebesar 67,74% dari total penduduk.
Momentum tersebut dapat membuka peluang bagi perekonomian Jawa Tengah.
Besarnya potensi sumber daya alam dan manusia.
Serta didukung berbagai program pembangunan yang telah dilakukan.
Dan direncanakan akan membuat Provinsi Jawa Tengah optimistis.
Ekonomi provinsi ini terus bergerak ke arah positif.
Pemerintah Jawa Tengah akan terus berusaha meraih pertumbuhan ekonomi 7%.
yang berkualitas pada tahun 2023 mendatang.
Saat ini, Provinsi Jawa Tengah merupakan primadona investasi.
yang diminati oleh berbagai negara.
Iklim investasi yang tenang.
Serta ditopang oleh kemajuan pembangunan infrastruktur.
Membuat daya saing investasi di provinsi ini kian membaik.
Total investasi yang masuk pada periode 2015 hingga triwulan 2 tahun 2019.
Baik penanaman modal asing dan penanaman modal dalam negeri.
Pencapaian tersebut terdiri atas investasi PMA sebesar Rp110,85 triliun.
Dengan 4.964 proyek.
Dan menyerap 335.735 tenaga kerja.
Serta PMDN sebesar Rp100,34 triliun.
Dengan 7.121 proyek yang menyerap 221.071 tenaga kerja.
Untuk semakin meningkatkan gairah investasi di Provinsi Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menggelar Central Java Investment Business Forum.
Digelar ke-15 kalinya pada tanggal 5 November 2019 di Jakarta.
CGIBF menawarkan peluang proyek investasi di banyak sektor.
Yang meliputi manufaktur, pariwisata, infrastruktur, pertanian,
Properti, energi, dan lainnya.
Acara ini menghadirkan berbagai profil investasi kabupaten.
Yang berjumlah puluhan proyek investasi yang lengkap.

berhasil menyampaikan platformgg
yang disertai dengan nilai investasi

Ruang lingkup proyek.
Lahan yang disediakan.
Serta kondisi saat ini.
Forum CGIBF melibatkan pemerintah pusat.
Gubernur Jawa Tengah.
Kepala daerah dari 35 kabupaten dan kota se-Jawa Tengah.
Sedangkan investor dalam negeri sebanyak 254 orang.
Acara ini berhasil menjaring komitmen investasi senilai 49,9 triliun rupiah dari penanam modal dalam negeri.
Dan 430 juta dolar Amerika atau sekitar 6,02 triliun rupiah dari calon penanam modal asing.
Kita melihat ini adalah salah satu peluang investasi yang selama ini kan Pak Presiden itu mengatakan bahwa.
Memanfaatkan perang dagang antara China dan Amerika.
Di mana dari sekian 20 perusahaan lebih itu yang hengkang, tidak ada Indonesia pun dapat satu kan.
Nah, sekarang atas dasar kerja keras dari teman-teman Jawa Tengah dengan BKPM terdahulu.
Itu mampu merelokasi pabrik dari China ke Indonesia untuk khusus furniture ya.
Upah minimum kabupaten atau kota di Provinsi Jawa Tengah pada tahun 2019 adalah sebesar satu.
Di Kabupaten Banjarnegara hingga Rp2.498.587 untuk tenaga kerja di Kota Semarang.
Sebenarnya kan urusan UMP dan UMK, Jawa Tengah pakainya UMK.
UMP-nya nggak pernah kita pakai, kita pakai UMK agar gapnya tidak terlalu tinggi.
Agak beda untuk karakter Jawa Tengah, maka ciri perkotaan dan ciri yang di perdesaannya gapnya terlalu tinggi.
Nah, kita pakai UMK. Nah, UMK.
Sekarang rumusnya sudah pasti, ada pertumbuhan ekonomi gitu kan.
Ya, terus kemudian ada inflasi.
Ngitungnya nggak terlalu sulit.
Karena ini aturan, maka kita relatif tidak terlalu sulit untuk menyampaikan pada publik lah.
Itu kita masih kompetitif kok, Mas.
Saya sudah bandingkan dengan Vietnam, saya bandingkan dengan Kamboja, apalagi dengan Cina.
Apalagi dengan Cina, saya udah bandingkan semua.
Maka kenapa para dubes itu ketemu saya, dubes kita yang di sana juga balik ketemu saya.
Saya merasa kayak ini kami deh, kayak Jawa Tengah deh hari ini yang untuk melompat.
Perlu lakukan lompatan.
Maka hari ini kita buat pertemuan ini dan dibantu oleh kawan-kawan pengusaha.
Dengan besaran UMK tersebut dapat menjadi daya tarik bagi investor untuk membuka usahanya.
Investor pun dapat merekrut tenaga kerja yang loyal dengan kualifikasi yang baik di Jawa Tengah.